Kenapa belum muncul juga?
Brengsek. Pantas saja jaiponganku kalah pamor dengan si Gendut.
Si Euis memang betul-betul primadona.
Is, Is, kamu memang primadonaku.
Kurang ajar. Ini tidak bisa didiamkan. Lama-lama bisa berabe.
Tapi kuncinya ada sama si Euis. Dia itu primadonanya.
Kalau si Eis kita habisi, si Nando bakalan hancur.
Jangan lama-lama, Bos. Santai tuh aja lah, biar cepet mampus.
Tumben otak kamu encer.
Siapa dulu, Bos?
Saya ingin Mbak mengerjakan.
Dia itu penari andalannya Nano.
Bikin agar dia sakit dan tidak bisa menari malam ini.
Dengan demikian, grup tarinya Nano akan hancur, Pak.
Jangan khawatir, Badrun.
Mbah akan kerjain dia.
aku sudah tetapendang
hal itu sudah mulai detected
Oi.
masuklah para para

kami harus melakukannya
kaga bisa ukur waktu lagi biraz
Apa tuanku memanggil aku?
Karena kamu sudah terlalu lama menganggur.
Kerjamu hanya makan tidur, makan tidur.
Nah, sekarang masuklah kamu ke dalam tubuh wanita yang bernama Eis ini.
Bikin dia lumpuh dan menderita.
Perintah tuanku akan hamba lakukan.
Ada gawean.
Ya, ya. Terima kasih, Mbak.
Emangnya gelar apa yang bisa dipalsukan? Kamana eta si Is? Kenapa belum muncul juga? Jam sabaraha ya? Vela, Vel, Vel, ka dieu sakedap. Aya naon, Pak? Eta si Is, kok belum nongol juga? Minta tolong sama
Kamu pergi ke rumah Teh Euis, jemput dia. Aih, Pak, Kang Torik teh belum datang. Ele, ele, ke mana eta si calon mantu?
Giliran dibutuhkan malah teu aya.
Sabar saja, Pak.
Mungkin Teh Iis lagi menuju ke sini.
Udah gak ada waktu lagi, Vel.
Kalau begitu biar Vela saja deh.
Yang menjemput Teh Eis.
Hati-hati di jalan, Nak.
Ini yang
Namanya Elis. Untung dia tidak sholat. Gua masuk. Kaki Elis.
Ayo, pelan-pelan sayang. Aduh, Astagfirullahaladzim. Begini kamu ya. Ayo, pelan-pelan sayang. Ya, ya, ya. Kaki kaku, Bu. Apa yang
Mudah-mudahan ada yang mendengar teriakan ibu. Ya Allah, tolong! Tolong! Tolong! Aduh, tidak yang mendengar teriakan saya.
Bikin biar dia tergeletak.
Di atas tempat tidur tak berdaya.
Setelah itu, saya akan melanjutkan.
Iya, terserah rencanamu apa.
Yang penting kerja.
Ya Allah, tolong! Ya Allah, gimana ini? Astagfirullahaladzim. Ibu, kamu tahan.
Teh. Teteh.
Tahan.
Ada apa dengan Teh Lilis, Bu?
Neng Vela datang.
Ya, Teisnya sakit.
Tiba-tiba saja, Neng.
Teh, kenapa Teh?
Kakek Wis nggak bisa digerakin, Vel.
Aduh, gimana?
Coba kamu gerakan, ibu bantu ya.
Bu, kaki Euis lumpuh, Bu.
Kaki Euis nggak bisa digerakin.
Aduh, gimana atuh, Neng?
Aduh Teh, kenapa bisa jadi seperti ini? Sabar ya.
Euis lumpuh.
Iya, Pak. Teh Iis lumpuh.
Lumpuh. Aduh, kenapa pakai lumpuh, Is?
Bagaimana dengan pementasan nanti?
Keadaan bisa kacau ini, Nak.
Sabar ya, Pak.
Perlu pakai kekerasan.
Penonton minuman keras.
Si bos akan.
Sampai jumpa.